Operasi pendaratan amfibi dalam Super Garuda Shield 2022.
Dipimpin langsung oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Laksamana Yudo Margono di Pantai Todak Dabu Singkep, Kepulauan Riau.
Laksamana Yudo Margono memimpin operasi menggunakan kendaraan tempur amfibi jenis LVT-7.
Dari KRI Makassar 590 menuju ke pantai pendaratan Dabo Singkep.
Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa juga hadir untuk melihat langsung serbuan operasi amfibi dari Menara Tinjau.
Menurut Panglima, tujuan Latgabma SGS 2022 adalah persahabatan.
Walau peserta latihan berasal dari negara berbeda dan memiliki perbedaan alutsista,
Tapi mereka dapat bekerja sama dan menjalin persahabatan.
Tujuan konkret kita adalah pertemanan, nggak ada lain.
Jadi kalau kita melihat misalnya dari alutsista saja, kan beda-beda.
Yang dimiliki oleh Singapura, dimiliki Australia, dimiliki oleh Jepang, Indonesia, beda-beda.
Dan juga bukan kita mengetahui, oh misalnya alutsista A.
Ini ternyata ada kelebihan, kekurangan, dan seterusnya.
Tapi itu bukan merupakan sasaran, karena yang lebih penting sebetulnya adalah.
Bagaimana kita dengan alutsista yang berbeda, dengan level yang berbeda, kita bisa kerjasama.
Super Garuda Shield di Dabo Singkep merupakan latihan bersama.
Untuk menjalin hubungan antar negara dan saling berbagi ilmu peperangan.
Khususnya pasukan marinir, yaitu antara
US Marine dengan Taifib, Kopaska hingga tim infanteri.
Working with the ThaiFib was amazing.
It's a bunch of great guys. We had a lot of fun working with them.
Diibaratkan adanya pantai kita di Dabo Singkep ini dikuasai oleh musuh dan Taifib.
Dan US Recon harus melaksanakan bekerjasama untuk melaksanakan perebutan sasaran di.
Sasaran pasrat itu.
Dalam latihan kali ini, TNI AL mengerahkan KRI Bung Tomo 357, KRI Frans Kaisepo 365,
KRI John Lee 358, KRI Makassar 590, dua helikopter AKS Panther HS 1310 dan
1311, 3 tank BMP 3F, dan 5 LVT 7.
Latihan yang dilaksanakan adalah kerjasama taktis antar unsur kapal perang maupun dengan pesawat udara.
Dilanjutkan dengan amphibious exercise, yakni pendaratan khusus tim Intai Amfibi Korps Marinir bersama US Marine Recon dari USS Green Bay.
Kemudian dengan L-cake dan diluncurkan perahu karet dan renang rintis pada jarak 500 meter dari pantai serbuan amfibi.
Tika Beremau, Andika Surahmanto, Kabupaten Lingga, Kepulauan Riau.